Wakil Presiden Jusuf Kalla memberikan pembekalan pelatihan kepemimpinan nasional.
Yang diinisiasi Lembaga Administrasi Negara di Istana Wakil Presiden.
Dalam sambutannya JK membahas soal lumpuhnya sistem pemerintahan di Sulawesi Tengah.
Pasca bencana alam gempa dan juga tsunami.
Kalla menceritakan saat mengunjungi Palu untuk memantau penanganan bencana.
Ia melihat aparat TNI yang aktif membantu penanganan bencana.
Berbanding terbalik dengan Pemda setempat yang tidak aktif bertindak.
JK menginginkan adanya evaluasi bagi pemimpin, khususnya Pemda setempat, untuk memperbaiki diri.
Ke mana kantor gubernur? Ke mana kantor wali kota? Ya tentu di samping itu mereka juga ada yang kena aparatnya. Tapi langsung kehilangan kendali pemerintah. Di samping karena juga ada sebab-sebab khusus, telepon tidak ada. Karena kita sudah termanjakan dengan handphone. Begitu tidak ada handphone, begitu listrik tidak ada, mati semua.
Tapi kenapa tentara bisa? Karena dia punya hierarki yang kuat.
Nah, tentu ini juga menjadi.
Menjadi suatu pertanyaan.
Kalau keadaan kritis justru.
Bukan.
Tidak muncul.
tetapi onder agam ini hanya karena itu terak diri dengan ras skill perang kerana kalian akua a wifi dan arm ster eventualist
s senjataitous menyatakannya sama